Rasanya lega sekali sudah menjadi istri sahmu.
Jadi anak kita akan lahir bukan sebagai anak haram.
Dan kamu harus memberitahu.
Gimana Bu, sudah agak baikan?
Iya, cuma pelan-pelan.
Coba bagian latihan ya, Bu ya.
Ya, Bu, saya lepas ya, Bu ya.
Kenapa Ibu? Masih sakit, Bu?
Kayaknya belum bisa, Sus.
Coba satu lagi, Bu.
Sudah baikan, Bu?
Coba bagian kakinya, Bu ya.
Apakah bisa latihan, Ibu?
sudah bisa ibu
Kalau tangan sih udah lumayan bisa digerakkan.
Kalau yang kiri gimana? Bisa juga kan?
Kalau kaki belum bisa.
Aku belum bisa.
Tapi Bu Lola sudah bisa menggunakan kursi roda untuk melakukan aktivitas.
Suster, terima kasih sudah membantu istri saya.
Biar saya lanjutkan.
Pekerjaanmu gimana, Her?
Bagaimana dengan rumah?
Si Eis bekerja sangat bagus.
Nak.
Ada apa, Hen?
Kamu sudah kangen ya?
Nggak tahu, Hen, kapan aku pulang.
Dokter malah menganjurkan aku untuk beristirahat di villa.
Karena udara yang bersih dan tenang dapat memulihkan saraf-sarafku yang rusak.
Kalau kamu tidak keberatan, untuk sementara aku mau beristirahat di villa bersama Eis.
Enggak, aku nggak.
terima kasih hen
terima kasih hen
terima kasih hen
terima kasih hen
Kan?
Kok baru dateng, Hen?
Aku sampai bosen nunggunya.
Aku baru saja mengantar Lala ke villa.
Dia akan tinggal di sana beberapa waktu.
Sambil memulihkan penyakitnya.
Kamu sudah minta izin?
Saat ini Lala sedang bersemangat menyembuhkan penyakitnya.
Jika aku minta izin untuk menikah lagi, semangatnya akan hilang.
Ya udah, kamu tidak usah minta izin saja.
Kandungan ini tidak bisa menunggu lebih lama lagi, Hen.
Ya terserah kamu saja lah.
Saya terima nikahnya Rani Mutiara binti Solihin dengan mas kawin perhiasan dan seperangkat alat sholat tunai. Gimana, sah? Sah.
Perasaan saya kok nggak enak ya.
Gak ada yang angkat.
Henry ke mana ya?
Mungkin Bapak sudah berangkat ke kantor, Bu.
Selamat siang, Mbak.
Selamat siang, bisa dibantu?
Iya, saya mau nyari Pak Iwan yang di lantai berapa?
Pak Iwan ada di lantai 3.
Oh, lantai 3 ya?
Virgo Advertising, selamat siang, bisa dibantu?
Bisa bicara dengan Pak Henry?
Oh, Pak Henry sedang cuti, Ibu.
Iya. Rencananya cuti sampai seminggu.
Oh, ya sudah kalau gitu.
Gak ada yang angkat juga.
Henry ke mana ya?
Sudah 2 hari cuti kok nggak ke sini.
Ais, tolong rapikan semua pakaian.
Masukkan ke tas.
Ibu mau pergi.
Iya, aku mau pulang ke rumah.
Cepat rapikan semua.
Rasanya lega sekali.
Sudah menjadi istri sahmu.
Jadi anak kita.
Akan lahir bukan sebagai anak haram.
Harus memberitahu Lala.
Supaya dia juga mau mengakui.
Hen? Lala? Kamu kapan pulang? Kemarin siang.
Gimana mau kasih kabar?
Kenapa sih handphone selalu dimatikan?
Kalau sampai terjadi apa-apa padaku,
Gimana cara menghubungi kamu?
Bateraiku memang drop dari kemarin.
Kayaknya aku perlu ganti baterai.
Lagi pula aku lupa membawa charger.
Emangnya kamu nggak tidur di rumah?
Cincin kawin siapa ini, Hen?
Kamu sudah menikah lagi?
Aku ini masih muda.
Aku tidak tahan kalau harus berpuasa terus.
Daripada aku berzina.
Lebih baik aku kawin lagi.
Rani sekretarismu itu.
Memberitahu aku. Ya sudahlah. Yang sudah.
Aku berjanji tidak akan menyia-nyiakan.